Bali menyimpan sejuta tradisi dan budaya, sehingga sering disebut Pulau Dewata oleh jutaan pengunjungnya.
Namun Bali tak hanya menyimpan tradisi dan budaya.
Di kawasan bagian barat, wilayah ini menyimpan potongan surga berwujud Taman Nasional Bali Barat.
Lokasi ini melindungi 160 spesies hewan dan keanekaragaman hayati lain, terutama burung jalak Bali.
Burung cantik ini satu-satunya satwa endemik Pulau Bali yang tersisa setelah punahnya harimau Bali.
Di sinilah satu-satunya tempat konservasi perkembangbiakan dan tempat melihat dari dekat penangkaran jalak Bali.
Demi mengembalikan populasi mereka setelah sempat hanya 3 ekor saja yang tersisa.
Di alam liar.
Deretan pulau seperti Menjangan, Gadung, Kalong, dan Pulau Brumbung.
Menjadi penanda keistimewaan Taman Nasional Bali Barat yang tidak bisa ditemui di taman nasional lain.
Di sanalah keanekaragaman ekosistem terjadi sejak jutaan tahun lalu.
Dan membentuk topografi Taman Nasional ini hingga sekarang.
Di sinilah satu-satunya taman nasional yang memiliki perpaduan lengkap antara dua ekosistem.
Ekosistem darat meliputi hutan mangrove, savana, dan hutan musim.
Sedangkan ekosistem lautnya meliputi padang lamun, pantai berpasir,
Dan pesisir laut.
sedangkan ekosistem lautnya meliputi padang lamun pantai berpasir
dan hutan musim
Ribuan flora dari mulai pohon menjalar, pohon semak, dan tumbuhan paku-pakuan.
Menjadi taman bermain dan sumber makanan bagi tupai liar, rusa timor atau menjangan.
Dan burung eksotik endemik Pulau Bali, Jalak Bali.
Ekowisata yang berkembang di Taman Nasional salah satunya ikonnya adalah Pulau.
Ditetapkan sebagai Taman Nasional pada 14 Oktober 1982 dalam Kongres Taman Nasional Sedunia di Denpasar.
Taman Nasional Bali Barat juga merupakan salah satu World Heritage Site atau situs warisan dunia.
Sebuah gelar yang istimewa bagi sebuah taman nasional.
taman nasional bali barat
Sejauh ini saya melihat.
Pendekatan yang.
Ingin dilakukan oleh Taman Nasional, ya pihak Taman Nasional saya melihat bahwa mereka sudah berusaha, Mas, untuk mengajak masyarakat.
Kalau dalam konsep teori ini namanya kolaboratif manajemen.
Memang kolaboratif manajemen ini di antara stakeholder yang hadir itu kan tidak bisa semuanya kita tuntut sama kapasitasnya, kemampuannya.
Di situlah harus ada tanggung jawab dari masing-masing stakeholder ini untuk bangun bersama.
Seratusan orang sudah berkumpul di kantor Balai Taman Nasional Bali Barat sedari pagi.
Hari itu adalah pembukaan Jambore Nasional Fotografer Alam Liar.
Ini adalah kedua kalinya.
Jambore ini digelar oleh Taman Nasional selama 3 tahun terakhir.
Pendaftaran Jambore tahun ini sudah dibuka sejak beberapa bulan lalu.
Taman Nasional Bali Barat menyediakan tempat 100 orang fotografer untuk mengisi jambore ini.
Sesuai tajuk, pesertanya berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Pesertanya tidak main-main.
Meski sebagian adalah penghobi.
Adalah fotografer profesional yang memang mengkhususkan diri membidik obyek-obyek satwa liar.
Seperti Eko Pranoto asal Banyuwangi.
Sudah 2 tahun ini penghobi fotografi satwa liar.
Dia bergabung dengan komunitas dan pergi ke berbagai tempat.
Berburu gambar menarik.
Menarik dari tingkah satwa liar yang membuat Eko berbeda dengan fotografer lain hanya satu.
Sejak menikah, dia selalu membawa istri dan bayinya setiap kali berburu foto.
Dia ingin sejak awal anaknya sudah kenal dengan alam.
Pengen ngajak si kecil.
Kita harus tahu jadwal ini dulu.
Jam tidur, apa yang dia sukai.
Jadi mulai kecil, mulai ketika dia sudah mulai bisa.
Diajak jalan-jalan, saya langsung ajak dia ke alam, ke hutan.
Ya terus kadang ke pantai, rumahnya juga dekat pantai.
Tidak banyak memang penggemar fotografi alam liar.
Tidak melulu butuh keahlian dan kesabaran membidik satwa liar.
Tapi juga lokasi.
Mereka biasanya berburu gambar di pegunungan, hutan, dan alam terbuka lainnya.
Karena itu, jambore ini menyediakan semuanya.
Taman Nasional Bali Barat membuka semua akses di dua pulau.
Yang menjadi habitat bagi satwa-satwa liar yang mereka miliki.
Para peserta dibagi menjadi dua tim.
Yang semuanya berangkat dengan kapal kayu bermesin ke dua pulau tersebut.
Pulau Menjangan yang identik dengan ekosistem pesisir laut dan mangrove.
Serta rusa timor.
Lalu Pulau Brumbun dengan ekosistem savana dan hutan musim.
Serta Jalak Bali.
Unggas endemik Pulau Bali ini tentu menjadi buruan nomor satu para fotografer.

Diarahkan ke ujung-ujung dahan pohon pilang dan pohon palem.
Tempat hewan ini biasa bertengger.
Bukan pekerjaan mudah, apalagi di tengah embusan angin laut yang keras hari itu.
Tetapi menunggu di bawah pohon yang tidak terlampau rimbun.
Yang jadi tempat kesukaan jalak Bali.
Para fotografer bisa mendapatkan berbagai pose tingkah laku unggas langka ini.
Bagi para fotografer, membidik lensa.
Dan mendapatkan banyak gambar jalak Bali adalah keistimewaan.
Tidak banyak yang bisa seperti itu.
Berada dalam jarak dekat dengan jalak Bali yang terancam punah.
Yang jika bukan karena konservasi.
Keberadaannya kini mungkin hanya bisa dilihat dari buku-buku gambar.
Jika ada jenis burung di Indonesia.
yang mendapatkan pemberian dalam wak community
Begitu besar selama kurang lebih 3 dekade terakhir.
Maka itu adalah jalak Bali atau Leucopsar rothschildi.
Kata terakhir nama ilmiahnya mengacu pada Walter Rothschild.
Zoologi asal Inggris yang pertama kali mendeskripsikan spesies ini pada tahun 19.
Jalak Bali itu hewan yang monogamus, dalam artian dia hanya berpasangan satu itu aja.
Jadi kalau pasangannya mati, ya udah sulit berkembang biak dia.
Ya karena jalak Bali itu lebih hidup di daerah hutan dataran rendah.
Di daerah mangrove, di Bako-Bako, di lowland itu.
Pagi sekitar pukul 8 adalah jadwal rutin Kasidi mengunjungi kandang kembang biak Jalak Bali.
Rutinitas ini sudah dia jalani selama
Tahun sebagai breeder atau petugas yang menangani perkembangbiakan satwa di Taman Nasional Bali Barat.
Sering disebut awam dengan nama curik Bali, jalak Bali hampir saja punah.
Burung ini juga satu-satunya satwa endemik Pulau Bali yang masih tersisa setelah harimau Bali lebih dulu dinyatakan punah.
Setelah dari kandang indukan, dari kandang kembang biak. Ini hasil kembang biakan.
Hasil kembang biak, setelah dia bisa makan, kita pasang cincin, baru kita bawa ke sini ke kandang sapian ini.
Jadi setelah dari kandang pertama tadi mereka dari telur, kemudian digabung dengan induknya, diberi makan. Iya, dari telur
Makan. Setelah itu umur berapa mereka dipindah sini? 4.

45 hari. 45 hari. Iya.
Pindah ke sini ya? Pindah ke sini.
Itu disapih namanya ya?
Jadi sape.
Proses menuju pelepas liaran juga tidak mudah.
Tidak semua burung juga nantinya akan dilepas liarkan.
Burung-burung yang dinilai tidak layak dilepas biasanya akan jadi indukan.
Dipelihara sampai seumur hidup dan akan terus bertelur hingga selesai masa reproduksinya dan dipindah ke kandang sanctuary sebagai etalase.
Saat ini, Taman Nasional mencatat ada 109 ekor jalak Bali yang ada di alam liar dan 273 ekor lainnya yang berada di penangkaran.
Semakin banyak jalak Bali yang dilepas di alam liar, semakin bisa membantu pertumbuhan ekosistem di kawasan ini.
Dia juga dilarang di perdagangan di internasional, termasuk Appendix 1.
Terus selain itu karena makannya.
Biji-bijian sudah pasti dia menyebarkan biji-bijian untuk hutan-hutan yang ada.
Jemari Dodi Hermanto menari memainkan kunci-kunci nada blues di gitar yang dia buat sendiri.
Additional player yang sering mengirim pentas artis top Indonesia ini dan kalangan musisi Jawa Timur dikenal dengan nama Panggung Mr. D itu.
Adalah satu dari sedikit musisi yang menaruh perhatian pada.
Konservasi Hewan Endemik Indonesia.
Jalak Bali menjadi salah satu perhatian seriusnya bersama dengan banteng Jawa.
Dua hewan endemik yang sama-sama pernah terancam punah.
Kecintaannya pada dua satwa ini terlihat dari ukiran jalak Bali dari kayu di badan gitarnya.
Di gitar akustiknya, ukiran jalak Bali juga terlihat.
Ini masih ditambah ukiran kecil berbentuk jalak Bali.
Di setiap kolom gitar.
Mengingatkan jadi dengan cara konservasi itu macam-macam ya.
Supaya ada, ya ini adalah burung yang istilahnya itu memang lagi langka.
Satwa yang memang harus dilindungi.
Saya ke sekolah-sekolahan sambil memainkan suatu musik dengan cara konservasi itu.
Supaya lebih efektif.
Karena kalau saya hanya menerangkan ini adalah kekayaan satwa kita yang harus dilindungi.
Nah, itu saya harus ke generasi yang akan datang.
Bagi warga Hindu Bali, hari itu adalah hari Tirta Yatra.
Sebuah hari di mana umat Hindu keluar rumah untuk mengunjungi pura-pura di luar kawasan mereka tinggal.
Dan biasanya diakhiri dengan bersembahyang di pura-pura itu.
salah satu destinasi teramai adalah pulau menjangan
Yang biasanya datang sekeluarga ini biasanya mengunjungi 8 pura yang ada di Pulau Menjangan.
Untuk ke sana, mereka singgah di Pelabuhan Lalang, satu-satunya pelabuhan yang menghubungkan daratan dengan empat pulau di kawasan Taman Nasional.
Jalur menuju delapan pura di Pulau Menjangan dibuat sedemikian rupa.
Hingga umat Hindu yang datang bisa singgah di tiap pura dalam sekali jalan.
Tiap rombongan selalu berisi satu pedande atau tokoh agama yang memimpin sembahyang.
Setelah naik tangga sedikit, pura pertama adalah Pura Taman.

Gapura kedua dan terakhir dicapai dengan satu jalur saja.
Beribadah di sini, di tempat yang tanpa penghuni dan jauh dari keramaian.
Membuat suasana persembahyangan menjadi lebih kusyuk.
Sebagian pura di sini sudah berusia tua, termasuk Pura Segara Giri Dharma Kencana yang dibangun pada abad ke-15.
Ini menunjukkan Pulau Menjangan sudah lama menjadi kawasan suci, jauh sebelum Taman Nasional ada.
Pulau Menjangan adalah salah satu sebab mengapa Taman Nasional Bali Barat menjadi unik.
Kawasan ini bukan hanya sekedar tempat konservasi dan perlindungan flora fauna, namun juga lokasi wisata dan kawasan ibadah.
Tetapi, seperti banyak terjadi di kawasan lain, pariwisata bisa menjadi pisau bermata dua.
Satu sisi menambah keuntungan dan memperkenalkan kawasan konservasi.
Namun di sisi lain,
Menaikkan potensi perusakan dan jadi penyebab turunnya daya dukung terhadap konservasi itu sendiri.
Sebagai kawasan konservasi yang mengembangkan ekowisata.
Kami lebih mementingkan daya dukung lingkungan, memperhatikan daya dukung lingkungan, carrying capacity-nya.
Jadi kami bukan mass tourism ya, kami ekowisata.
Jadi memperhatikan sekali jumlahnya, kemudian daya dukung lingkungan yang mampu menampung wisatawan itu kami perhatikan sekali.
Dengan luas sekitar 19.000 hektare dan memiliki kelengkapan ekosistem berupa hutan, laut, pesisir, dan mangrove.
Sudah sejak lama kawasan Taman Nasional Bali Barat menjadi incaran para penjahat.
Penebangan hutan, perburuan hewan-hewan liar, dan pengeboman ikan di pesisir menjadi tantangan Taman Nasional.
Jumlah 130-an pengamanan dari polisi hutan mungkin jauh dari ideal untuk kawasan seluas.
memang sejak tahun dua ribu sepuluh taman nasional bali barat menjadi penjahat yang paling penting untuk penyelenggaraan
Sejak beberapa tahun lalu, aktivitas kriminal itu semakin menurun.
Yaitu saat patroli di perairan, pada saat itu ada orang ngebom ikan, sampai anggota kami, kelompok kami dilemparin bom.
Itu pengalaman yang paling buruk.
Dia ngelempar bom, tahu ngelempar bom, terus dikejar, kejar-kejaran.
Karena kami di belakang.
Dia gampang sekali ngelempar bom ke belakang.
Untung ya untunglah tidak kena, tidak sampai meledak di perahu kami.
Meledaknya di laut, di luar.
Orangnya tidak ketangkep, lari.
Yang di darat memang pernah sempat juga kami baku tembak dengan orang yang pelaku illegal logging.
Pada saat itu sekitar pukul.
Sekitar pukul 6 pagi, kami menemukan dia membawa gelondongan.
Saat itu dia kami cegat, udah itu mereka lari.
Balik dia lari, kayunya dijatuhkan.
Tidak heran jika sebagian besar kasus penebangan hutan, perburuan jalak Bali, dan pencurian ikan.
Dilakukan sendiri oleh para penduduk sekitar Taman Nasional.
Tetapi itu adalah cerita lama.
Kini para pelaku dan sejumlah penduduk asli yang lain justru menjadi aktor bagi kampanye konservasi di Taman Nasional.
Salah satunya Ketut Sutama.
Sebelumnya, Ketut adalah buruh nelayan.
Tetapi penghasilan pekerjaan itu tidak seberapa.
Kemudian dia beralih menjadi pencuri ikan.
Di semua kawasan pesisir Taman Nasional Bali Barat.
10 tahun dia menjalani praktek ilegal itu.
Menyusuri laut kala sepi atau malam hari dan mengebom untuk mendapatkan ikan.
Sampai suatu hari dia tertangkap dan mengubah jalan hidupnya.
Ketika saya nggak peduli itu kawasan taman nasional, itu nggak peduli saya.
Nah, mungkin saking udah apesnya saya, pada suatu malam.
Saya ditangkap oleh.
Lagi nyari ikan hias sama spear fishing.
Ditangkap, lalu diajak ke kantor malam itu.
Sampai masih basah, sampai gemeter, dingin, Pak.
Waduh, itu kisah yang menyedihkan sekali sebenarnya itu.
Nah, setelah itu dari Taman Nasional.
Tidak hanya menangkap dan menghukum itu enggak.
Dari Taman Nasional sendiri memberikan edukasi ke saya juga.
Terus dia mengajarkan bagaimana sih konservasi di sana, sedikit demi sedikit diajarkan tentang.
Bukan sekedar berurusan dengan kelangsungan dan konservasi ratusan jenis flora dan fauna saja.
Taman Nasional Bali Barat juga harus menjaga kawasan ini sebagai ekowisata.
Bukan pariwisata massal yang berpotensi merusak.
Sementara itu, mereka juga harus berkampanye tentang konservasi.
Dan terus menjaga kawasan ini dari tangan tangan pencuri ikan.
Penebangan hutan, dan pemburu liar.
Jika kita tidak lagi peduli, taman surga di Bali Barat ini cuma tinggal kenangan.